Apa yang Anda lihat ini bukanlah air terjun di tengah hutan.
Ini hanyalah aliran air yang dibuat seakan seperti air terjun dan aliran sungai.
Ini adalah paludarium.
Paludarium berasal dari kata palus yang berarti rawa-rawa dan arium yang berarti wadah atau tempat.
Paludarium adalah seni membangun habitat rawa-rawa yang menggabungkan unsur air, darat, serta udara dalam satu ruang.
Seperti tren aquascape yang sempat booming beberapa tahun lalu, kini paludarium juga mulai banyak digemari.
Salah seorang seniman Paludarium, Kadek Sudila Sudarsana menyebut.
Usaha pembuatan paludarium ini sangat menjanjikan.
Harga pembuatannya juga tak main-main, berkisar dari 80 hingga 500 juta rupiah, tergantung ukuran dan bahan-bahan yang digunakan.
Kadek Sudila mengaku dalam setahun ia bisa mengerjakan hingga 5 pesanan pembuatan paludarium. Dan untuk apa namanya?
Masyarakat mungkin sudah jenuh dengan perkotaan, mereka butuh yang suasana alam.
Jadinya kalau kita buat seperti ini rasanya sejuk di mata.
Kalau contohnya yang seperti ini habis 80 juta.
Proses pembuatan paludarium bisa dibilang rumit lantaran harus menyesuaikan dengan bentuk dan alur kayu serta batu yang tidak memiliki ukuran secara presisi.
Sementara untuk perawatannya,
Bisa dikatakan mudah karena paludarium telah dilengkapi dengan alat penyemprot air otomatis yang bisa setiap saat menyiram.
Dengan pemilihan bahan yang tepat, kreasi paludarium ini bisa bertahan hingga puluhan tahun.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.